Sih ah. Pakai daftar haji segala. Kerjaan juga belum beres. Mana sih dia? Udah lama. Telat juga kan kerjaannya beres.
Beres apanya, Pak? Apanya yang beres? Baju Mama tuh belum disetrika. Mama kan juga pengen cepet-cepet ke travel haji. Duh, cepet banget. Udah, Papa tenang aja. Semuanya sekarang serba cepat. Asal punya uang. Mama itu mau daftar naik haji. Ini gara-gara si Siti semuanya jadi telat.
Mama belum disetrika. Mama kan bisa pakai baju. San, kok bengong gitu? Nggak apa-apa, Mak.
Cuma tadi kepikiran sama omongannya Om Hans saja.
Tadi ketemu di jalan.
Dapat istri yang baik dan soleha.
Tapi kan Isan pemulung, Mak.
Ngapa kalau pemulung?
Jodoh kan di tangan Allah.
Iksan percaya sama Allah kan?
Minta sama Allah.
Supaya dia dapat jodoh yang baik.
Pasti bisa, insya Allah.
Istirahat dulu ya.
Tarisan ke dalam nyusul. Ya.
Kabulkanlah doa.
Itu si Siti tuh.
Si muka badak tuh rapi amat.
Mau ke mana tuh dia tuh?
Lo rapi banget.
Lo mau ke mana?
Lu tuh eling gak sih?
Lu tuh gak ada potongan.
Lu pikir naik haji itu murah biayanya?
Tapi kan bisa nyicilnya.
Sajana niya.
Ah, udah jalan.
Waalaikumsalam, silakan duduk, Bu.
Iya, makasih, Nak.
Memangnya Ibu bawa dokumen dan syarat-syaratnya?
Maksudnya Ibu mau nanya dulu.
Apakah uang ibu sudah cukup untuk biaya naik hajinya?
Memangnya tabungan Ibu berapa?
Mana buku tabungannya?
Ibu belum nabung, Nak.
Cuma ibu punya uang.
Di rumah ada 2,5 jutaan.
Bu, untuk daftar haji minimal.
Kalau nggak punya duit ya.
No, lu perginya ke Taman Raya Bogor.
Nggak punya duit mau ke Mekah.
Ini gaji lo bulan ini.
Gak usah belaga pilon ya.
Kemarin dulu lo udah pecahin piring gue.
Terus waktu itu lo pecahin juga gelas.
Tadi nih barusan.
Lo pecahin lagi piring kesayangan gue.
Ingat gak lo?
Ibu jangan sedih.
Uang segitu buat Allah kecil.
Ibu percaya kan?
Bu permisi ya, Nak ya.
Ini, alhamdulillah sekarang aku udah dapat kerjaan jadi pengantar.
Alhamdulillah, udah punya motor sekarang.
Ya mudah-mudahan dengan saya kerja.
Saya bisa bantu emak supaya emak bisa naik haji.
Ngapain nih?
Berani-beraninya ya lo ngobrol sama anak gue.
Ganjil amat sih.
Aduh, si Siti ini ke mana sih ah?
Pakai daftar haji segala.
Kerjaan juga belum beres.
Mana sih dia?
Telat juga kan kerjaannya beres.
Beres apanya, Pa?
Apanya yang beres?
Baju mama tuh belum disetrika.
Mama kan juga pengen cepet-cepet ke travel haji.
Duh, cepet banget.
Udah, Papa tenang aja.
Semuanya sekarang serba cepat.
Mama itu mau daftar naik haji.
Ini gara-gara si Siti semuanya jadi telat.
Baju mama belum disetrika.
Mama kan bisa pakai baju yang lain.
Sejak kapan Papa tuh ngatur-ngatur Mama pakai baju yang mana?
Oma pergi dulu.
Telat lagi.
Assalamualaikum, Mak Siti.
Mak, Encum teh heran, Mak.
Mas Siti kan cuma seorang pembantu.
Kok masih mau bersedekah sih?
Kayak mau banyak duit aja.
Orang bersedekah itu kan bukan cuma buat orang kaya aja.
Jadi perintahnya gini, anjurannya.
Beramalah, bersedekahlah ketika kamu sedang sempit ataupun sedang lapang.
Jadi siapa aja boleh.
Tapi kalau cuma sedekah, ntar kagak ada buat beli beras.
Ya, itu kan makanya.
Agama itu tidak memberatkan umatnya.
Ini Mak Siti.
Akhir-akhir ini kepala Juma sering sakit.
Ke dokter periksa, jangan dibiarin.
Ntar Encung cari pinjaman uang dulu.
Mas Siti, kalau begitu Njung pulang dulu ya.
Minta sedekahnya, Bu.
Belagu amat lo ya.
gue aja nih yang orang kaya
Gue pusing mikirin lo.
Kayaknya Mak ini ahli bersedekah deh.
Saya yakin cita-cita Mak ini untuk pergi ke Mekah pasti kesampaian.
Karena dia banyak sedekahnya.
Ikut-ikutan pakai belain Siti segala.
Aduh, sakit.